10 hari lagi umat muslim akan merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Tentu berbagai persiapan sudah Anda lakukan, termasuk menyiapkan kue lebaran yang wajib hadir setiap lebaran.
Dua kue yang paling dicari saat Lebaran adalah kue kastengel dan nastar.
Anda tentu sudah akrab dengan kue atau cookies.
Istilah cookies berasal dari bahasa Belanda yang artinya kue kecil.
Kue kering ini pun semakin populer, bahkan beberapa negara menjadikan kue ini sebagai hidangan dalam tradisi minum teh mereka.
Nah, pada abad ke-14, kue kering ini mulai populer di Eropa dan seiring perkembangan zaman,
Kue kering ini menyebar ke seluruh dunia.
Seperti di Indonesia, populer menjadi hidangan hari raya yang dibuat beragam bentuk dan rasa.
terdapat ribuan resep kue kering dengan model yang berbeda
Dengan modifikasi bahan tambahan.
Nah, kalau di Indonesia yang terpopuler salah satunya adalah kue nastar.
Nastar berasal dari bahasa Belanda.
Nas berarti nanas dan tar berarti kue.
Kue yang populer lainnya adalah kastengel.
Kue kering yang dipanggang dengan oven ini berbentuk kotak panjang seukuran jari telunjuk manusia.
Bedanya, kue ini menggunakan keju sebagai campurannya.
Kedua kue ini menjadi menu wajib ketika Lebaran.
Yang wajibnya sih kastengel sama nastar.
Itu harus ada, soalnya favorit keluarga juga.
Itu karena kue kering itu bertahan sampai berminggu-minggu.
Untuk menarik minat pelanggan, kue kering berinovasi dengan berbagai rasa dan bentuk.
Seperti green tea, blueberry, tak lupa kemasan yang cantik spesial Lebaran.
Ada varian-varian yang lain juga gitu.
Dari tahu, terus kemudian dari blueberry, terus kemudian Moana, Fiona gitu semuanya.
Kita kemas dengan berbeda, begitu juga dengan kemasannya.
Jelang Lebaran seperti ini, penjualan kue kering kebanjiran pesanan.
Seperti toko kue yang berada di Jalan Bojongkoneng, Kota Bandung.
Dalam sehari penjualan kue kering di sini bisa mencapai 7.000.
Padahal sebelumnya mereka hanya bisa memproduksi 6.000 toples.
Untuk menyiasati produksinya, pemilik menyiapkan ratusan pegawai musiman tambahan.
Dian Permatasari, Bandung.